Langsung lari ke depan rumah.
Gue masih mau balas dendam nih sama si Abang Somai.
Kan udah ada Chris.
Si Mbak dengan santainya lihat ke belakang.
Kan udah ada Chris.
Terusnya udah gak nyusahin kayak kemarin.